Gimana keadaan kamu? Alhamdulillah, Non, udah sehatan, Non. Tuh, keringetnya udah pada keluar kan.
Aduh, Gustaf, makasih banget, makasih. Coba kalau nggak ada kamu, pasti aku udah di penjara.
Atau nggak? Aduh. Tapi benar-benar Gustaf, thank you ya. Ya, Non. Sama.
Sadar. Kok saya bisa ada di
Sini, Non? Iya, semalam kamu pingsan. Jadi aku langsung aja bawa ke rumah sakit. Aku gak suka deh kamu keterlaluan.
Kayak gitu, Gustaf. Buat orang khawatir, tau nggak?
Kerjaan saya selalu bikin Nonila susah terus.
Bukan gitu maksud aku.
Kalau kamu nggak bisa diselamatin kan.
Kok alhamdulillah sih, Om?
Kok ibu khawatir sama Om?
Kok omnya malah seneng banget?
Soalnya kan Om Gustaf itu.
Aku jadi bingung ya.
Ya udah kalau kamu masih bingung.
Ngobrolnya ntar malam aja ya.
Aku pasti dengar.
Dan aku juga pasti terima.
Maksudnya, Non?
Ya udah ngomongnya ntar malam aja ya.
Sekarang aku anterin Lara dulu ya.
Kamu udah begitu banyak berkorban buat aku, Gustaf.
Mungkin udah waktunya buat aku jujur dengan perasaanku sendiri.
Dan membuka hati aku buat kamu, Gustaf.
Kalau kamu mau mengungkapkan perasaan kamu.
Aku akan menerimanya, Gustaf.
Aku balik dulu ya.
Gak mungkin Andre pergi ke tempat-tempat seperti ini.
Sama perempuan seperti ini.
Kamu selingkuhin aku?
Ini siapa, Andre?
Kenapa tiba-tiba ada foto ini?
Kamu jangan diem aja.
Siapa perempuan itu, Ndre?
Dia selingkuhan kamu.
Ini dia kesempatan aku.
Kesempatan buat aku untuk jauhin Dewi.
Aku memang harus menjauhi kamu, Wi.
Tapi bukan karena aku nggak mau mencintai kamu lagi.
Justru karena aku teramat mencintai kamu.
Dan aku gak mau penyakit aku ini malah bikin kamu menderita.
Sekarang kamu udah lihat kan?
Aku ngelakuin semua ini karena aku udah gak tahan lagi sama kamu.
Aku mau cerai sama kamu.
Kamu nggak dengar?
Aku mau cerai sama kamu.
Kamu jangan asal ngomong bercerai.
Kalau kita ada masalah, ya nggak apa-apa.
Kita selesaikan dengan baik-baik.
Jangan bilang kamu bercerai.
Kita udah janji sehidup semati.
Kamu udah lupa sama janji itu?
Aku udah lupa sama janji itu.
Aku tetap akan bercerai sama kamu.
Wah, kelihatannya Bapak senang sekali ya.
Iya, Sus. Saya lagi rajin minum obat. Nah,
Supaya saya cepat keluar dari rumah sakit.
Biar cepet sembuh, Sus.
Emangnya Bapak lagi senang kenapa?
Ada yang mau datang, Sus.
Bukan pacar lagi, calon.
Eh, itu dia datang, Sus.
Sus, sus, sus. Udah, suster boleh pergi ya.
Alhamdulillah, Non, udah sehatan, Non.
Tuh, keringetnya udah pada keluar kan?
Saya bentar lagi pasti nih udah bisa pulang.
Kalau misalnya saya.
Jujur sama hati saya.
Terus Nonila bakalan terima kan?
Itu bener kan, Non?
karena selalu kotak cok

Perasaan saya buat ini bukan buat pacaran deh. Buat belajar.
Kamu sih disangka pacaran deh tuh, malu kan?
Ih, kok lu jadi nyalahin gua sih?
Eh, dengerin gue ya. Kalau tadi gue nggak nolongin lu, lu itu udah jatuh.
Lagi pula juga mendingan gue megang pohon kelapa.
Pada megang.
Nih, nih, hapus aja sendiri tuh.
Sekarang aku mau beli barang apa aja, bebas, sebebas-bebasnya.
Nggak ada lagi yang bisa melarang aku.
Si Bokir lagi nyempil, ngapain tuh?
Soal rentenir kecil duh.
Yang cucu nenek itu bukan aku aja, Andri juga.
Dan kita juga nggak tahu apa isi wasiat nenek.
Siapa tahu aja nenek ngasih warisannya semuanya sama Andi.
Ma, sekarang kita pulang aja ya.
Bisa jadi yang Satria bilang tadi betul.
Akhir-akhir ini kan Mama udah mulai luluh sama Andri sama Tanti.
Berbagi warisan aja sama mereka aku nggak sudi.
Gimana kalau tiba-tiba harta warisannya semua jatuh ke tangan Andre?
Si Komo lagi duduk.
aku nggak mau
Aku bisa mati duduk.
Aku harus cari tahu apa isi warisan itu sebelum dibacakan.